Kabar gembira datang bagi warga ibu kota dan sekitarnya.
Melandainya jumlah kasus COVID-19 membuat sejumlah pelonggaran dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Termasuk memperlakukan kembali hari bebas kendaraan bermotor atau Car Free Day mulai Minggu 22 Mei besok.
Car Free Day akan kembali diberlakukan di 6 titik lokasi di ibu kota mulai pukul 6 hingga 10 pagi.
Ada pun 6 titik lokasi tersebut adalah kawasan Jalan Jenderal Sudirman, Jakarta Pusat.
Sepanjang Jalan Sisingamangaraja Jakarta Selatan, Jalan Tomang Raya Jakarta Barat,
Jalan Danau Sunter Selatan, Jakarta Utara, Simpang Harmoni sampai Simpang RSUD Tarakan, Jakarta Pusat.
Dan Simpang Sepanjang Arion sampai Simpang Tugas Jakarta Timur.
Ditemui di gedung Balai Kota DKI Jakarta pada Jumat malam,
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku.
Akan mengatur segi teknis bagi warga yang akan mengunjungi kawasan Hari Bebas Kendaraan Bermotor tersebut. Ya, insya Allah Car Free Day akan dimulai hari Minggu besok ya, tanggal 22 jam 6 sampai jam 10. Sesuatu yang akan disiapkan sebaik mungkin ya. Namun tetap ya dijaga kebersihan ya, dirawat semuanya.
Sebelumnya, Car Free Day juga telah dimulai di kota Solo, Jawa Tengah pada minggu lalu.
Antusiasme masyarakat terlihat sangat tinggi.
Di beberapa kawasan yang menjadi tumpuan manusia.
Seperti di depan rumah dinas wali kota Loji Gandrung, Sriwedari, Ngarsopuro, dan perempatan Gladak.
Sementara itu, dua perempatan di Jalan Slamet Riyadi dibuka untuk kendaraan bermesin.
Untuk memberi jalan buat kendaraan transportasi umum.
Setelah 2 tahun dihentikan, Car Free Day diharapkan membawa titik cerah pemulihan ekonomi.
Baik di kota Solo maupun Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.